Ustadz Yusuf Mansur akhirnya memenuhi panggilan penyidik Polrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Sebagai saksi terkait kasus penipuan perumahan fiktif berkedok syariah Jumat pagi.
Ustaz Yusuf Mansur diperiksa sebagai saksi terkait kasus penipuan perumahan fiktif berkedok syariah.
Multazam Islamic Residence yang kasusnya sudah P21 dengan tersangka MS.
Saat ditanya, Ustadz Yusuf Mansur mengaku pemanggilan ulang ini untuk pemeriksaan tambahan.
Namun enggan menjelaskan lebih lanjut tujuan pemeriksaan ulang ini.
Sebelumnya sebanyak 32 korban melapor ke Polrestabes Surabaya dan mengaku merugi 5,1 miliar rupiah.
Mereka mengaku ditipu developer perumahan fiktif berlabel syariah PT Cahaya Mentari Pratama.
Perumahan fiktifnya bernama Multazam Islamic Residence mencatut foto-foto Ustaz Yusuf Mansur.
Sebagai model di brosur pemasaran rumah perumahan.
Memenuhi panggilan sesuai dengan janji saya bahwa kalau dipanggil sebagai warga negara dan sebagai pelajaran buat anak-anak saya.
Juga santri-santri kami dan keluarga, ya penuhi aja gitu panggilan Bismillah untuk membuktikan juga bahwa saya tidak.
Bersalah, tidak terlibat, dan bahwa ya Ustadz ini kan udah dilimpahkan kejaksaan gimana kasusnya? saya nanti lebih lengkapnya dengan Pak Kapolres langsung aja.